Dia adalah suami saya.
Dia yang selalu mendukung saya dalam karir saya.
Dan dia juga orang yang sangat saya cintai setelah mama dan papa saya.
Aku
Aku
Ini nih orang ini.
Nyangka kok cantik-cantik pembunuh.
untuk selamatos mensyukur
Aku
kenapa sudah terjadinya
beliau bisa menemukan diri sendiri
Kenapa ya Allah?
Atas perbuatan yang gak pernah aku lakuin.
Dan setelah aku udah keluar.
Aku masih dihukum sama Allah, Pak.
Semua orang takut sama Andi.
Semua orang benci sama Andin, Pak.
Salahnya Andin tuh apa?
Andin gak salah.
Papa di sini.
Papa nggak mungkin benci sama Andin.
Dan apa pun yang kamu lakukan.
Gak mungkin Papa benci sama kamu.
3 tahun kemarin Papa gagal.
Papa akan berusaha sekuat tenaga Papa.
Selalu ada untuk kamu.
Dan menjaga kamu ya nak.
Papa di sini udah.
Seharusnya kamu gak usah ngelakuin itu.
Pemberitaan soal Andin.
Yang ada di proyektor slide.
Yang, bukan aku yang ngelakuin.
Aku nggak tahu itulah siapa.
Gimana aku tahu?
Tapi di ruangan itu nggak ada satu orang pun.
Yang tahu kalau Andin pernah ditahan.
Udahlah, terserah kamu kalau nggak percaya.
Padahal ada gue di sampingnya.
Tapi kenapa sih?
Nino masih aja peduli sama.

tidak ada yang peduli sama mbak andi
oh saya kecil
masih kebeletrisan dia nalin
hoven macurti dan merorkatnya
kamu harus semangat ya andin

Thank you.
sebab belum lama
tapi yang itu
Dengan saya sendiri.
Ini dari HRD.
Perusahaan multinasional PT Aldebaran Sejahtera.
Kami mau menanyakan, apakah Mbak Andin bersedia untuk bekerja di perusahaan kami?
Iya, saya mau. Kebetulan saya emang butuh banget pekerjaan.
Baik kalau begitu.
Mbak Andin bisa ke perusahaan kami pukul 8 pagi, nanti saya kirim lokasinya.
Ya siap, nanti saya ke sana ya.
Oh ya, kalau boleh tahu saya ditempatkan kerjanya sebagai apa ya?
Nanti saya akan jelaskan di sini.
Oh, siap, siap. Makasih ya.
Sekarang kita tinggal tunggu Andin datang ke sini.
Aduh. Balikin gak dompet? Dompet.
Apaan sih?
Aduh, aduh, aduh.
Boleh kin dompetnya?
Dompet apaan sih? Oh, masih.
Nah, balikin ke dompetnya.
Ini dompetnya tadi dicopet.
Iya, dompet saya. Makasih.
Ya ampun, kok malah ketemunya di jalan begini sih?
Kok gue bisa ketemu sama lo?
Gua hajar tuh tukang copetnya.
Hebat lo ya.
Gue baru keluar berapa hari yang lalu sih.
Akhirnya kita bisa menghirup.

Lu rapi banget mau ke mana sih?
Ini gue mau ke PT Aldebaran Sejahtera.
Ada lowongan pekerjaan buat gue di sana.
Aldebaran Sejahtera.
Tempat kerja gue dong.
Berarti kita bareng lagi.